Di masa pandemi COVID-19, banyak kegiatan dan aktivitas yang berkurang bahkan sempat terhenti.
Salah satunya berolahraga.
Banyak atlet muda hingga remaja yang gemar olahraga mengurangi porsi latihan mereka.
Padahal olahraga membantu kebugaran dan meningkatkan imunitas tubuh terhadap serangan penyakit.
Melihat kondisi ini, Kementerian Pemuda dan Olahraga mengembangkan sebuah panduan olahraga yang dinamai Workout from Home.
Salah satu tujuan dari program ini adalah mengajak para atlet muda dan remaja untuk tetap berolahraga meski di masa pandemi.
Kami dari Kemenpora ya mendorong supaya anak-anak muda tetap harus berolahraga.
Di rumah saja juga boleh.
Atau dia mulai boleh keluar tetapi dengan protokol yang ketat.
Jaraknya harus misalnya berapa meter ya.
Di panduan yang kita siapkan sekitar 4 meteran lah per segi ya.
Itu untuk satu orang.
Itu untuk menjaga jarak, physical distancing.
Kemudian tetap masker dan lain sebagainya.
Tidak hanya penerapan protokol kesehatan yang ketat di masa menuju kenormalan.
Baru saat ini. Menteri.
Pemuda dan Olahraga juga mendorong atlet muda dan remaja untuk tetap melakukan latihan conditioning.
Sebelum melakukan olahraga agar terhindar dari cedera.
Maka anak-anak muda kita ingatkan untuk tetap melakukan olahraga apa pun ada conditioningnya.
Ada pemanasan lah kira-kira begitu ya.
Supaya otot kita nggak kaget, otot kita nggak.
Tiba tiba harus melakukan gerakan gerakan yang agak lebih dari porsinya.
Jadi sangat dibutuhkan conditioning untuk anak-anak muda terutama ya.
Buat dia berolahraga di rumah.
Itu pentingnya itu.
Kemenpora juga menitik beratkan program pelatihan yang tepat bagi atlet-atlet muda.
Sesuai dengan protokol kesehatan.
Hingga saat ini sebagian besar atlet muda Indonesia melakukan latihan mandiri di rumah.
Dengan tetap dipandu secara virtual oleh pelatihnya masing-masing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Nah, itu kan olahraga dan kita kan memang masih muda-muda ya.
Masih muda banget.
Makanya sekarang kita coba praktek aja sebentar.
Untuk video lengkapnya sih kita bisa lihat YouTube-nya di Kemenpora Republik Indonesia.
Ada lengkap tuh videonya, panduannya seperti apa.
Kita pemanasan dulu nih, Num.
Nah, ini tangannya di atas dulu.
Ini 8 hitungan ya. 5,
Menit, gerakan repetisi 2 menit.
Ini 8 hitungan juga.
7, 8.
Terus tangan deh.
Mempersiapkan otot untuk lebih siap untuk melakukan olahraga lagi.
Alfian pasti sering banget nih olahraga nih.
Sering sih enggak.
Cuman ya kadang-kadang aja.
Sekarang kita coba untuk
Ini kan tadi bagian pemanasan.
Sekarang kita bagian ke conditioningnya dulu nih.
Conditioning ada beberapa part.
Kita cari yang mungkin lebih gampang aja.
Terus kemudian lateral lunge ya lah ya.
Terus kita ke
Satu langkah ke kiri.
Seperti video panduannya itu.
Ini harus benar ya, Alfian, gerakannya. Harus benar.
Karena sebenarnya ini tuh untuk menguatkan keseimbangan ya Num ya.
Terus memperbaiki posisi tubuh.
Ini juga dilakukan 8 hitungan. 8.
Set ya berarti ya, Dua set.
Dan juga kanan kiri.
Jangan cuma kiri aja.
Jadi harus seimbang kanan kiri gitu ya.
Minimal 2 set untuk masing-masing gerakan.
Set masing-masing gerakan harus diingat.
Ini penguatannya area paha sama betis nih ya, Alfian.
Next gerakannya.
Gerakannya yaitu yang paling gampang.
Ini sebenarnya untuk menguatkan tungkai kaki bawah.
Ya. Ini juga lakukannya dua set gitu.
Jangan lupa nafasnya diatur ya.
Itu tadi bagian conditioning.
Butuh waktu agak lama.
Intinya ya.
Sekarang kan kalau udah pemanasan, conditioning, waktunya pendinginan.
Tinggal dibungkukkan aja badannya.
Wah, ini latihannya anak-anak bola nih. Begini aja.
Tahu banget saya. Nah.
Jadi juga gitu latihannya.
Jadi 8 hitungan juga.
Nanti terus pindah kanan.
Terus nanti pindah tengah juga.
Terus ada satu lagi yang paling gampang sebenarnya adalah yang begini nih.
Sampai 10 menit.
Sekali lagi jangan lupa nafasnya diatur ya.
ya.
badan langsung enak apa lagi
itu langsung begini ya isinya ya
emangnya menggugur diri kan maksudnya sih ya